Nah, Pak Luhut, ini apalagi karena ini sudah sering terjadi dan dengan skala yang cukup besar.
Kalau misalnya ada pertanyaan ini, kenapa Indonesia bukannya belajar sih dari penanganan masa lampau?
Apa yang salah kira-kira? Dan kalau kita lihat misalnya di Chile juga mereka sempat di atas 8 ya magnitudonya.
Tapi jumlah korbannya itu jauh lebih sedikit, hanya 13 waktu itu.
Nah, kalau ada pertanyaan-pertanyaan seperti itu dan juga ini apa kira-kira yang salah kita lakukan selama dua dekade inilah kita menangani.
Early warning kita masih belum secanggih yang anu. Tadi Presiden udah perintahin supaya itu semua diperbaikin.
Jadi lebih parahnya sebenarnya udah diperbaikin juga dulu, tapi dicuri oleh nelayan kita.
Jadi memang harus ada kesadaran juga, kau mencuri ini sebenarnya kau tanpa sadar sudah membunuh orang lain.
Karena tidak bisa early warning.
Itu berjalan gitu loh.
Tapi itu tidak ada semacam monitoring terus menerus.
Dimonitor, tapi kan kalau sebenarnya hilang hari ini, tidak immediately kamu bisa ganti karena kamu ajukan lagi dana.
Nah, itu sekarang kita coba perbaikin sistemnya.
Jadi Bu Ani dan Menteri Keuangan membuat satu mekanisme yang bisa tadi misalnya dana itu dia bisa otomatis digunakan untuk perbaikan semacam itu.
Kemudian tadi seperti saya katakan tadi ada alat berat di tempat empat kota tadi, ada LST, ada. Nah,
Nanti pesawat terbang yang bisa di mobil di deploy untuk membawa itu, sehingga tidak ada seperti sekarang kita terus terang masih mau mencari-cari.
Nah, jadi itu saya pikir akan jalan.
Ya, setiap ada gempa, setiap ada bencana seolah-olah kita baru saja belajar. Padahal kan ini sudah terus menerus.
Nah, ini kesempatan untuk juga bukan forum hanya masalah Bank Dunia dan ekonomi dan lain sebagainya.
Tapi apa kira-kira dengan bencana ini yang kita bisa bawa?
Apakah ada misalnya juga minta pendanaan baru atau dan?
Tidak pendanaan, kalau pemerintah sih cukup.
Tadi Bu Ani mengatakan kita juga nggak terlalu kekurangan sih.
Tapi dengan ini apa pemberian dari donasi dari asing?
Tapi orang mau bantu ya kenapa tidak, misalnya seperti World Bank dia mau bantu kita 100 juta dolar untuk nanti rehabilitasi.
Ya sudah, kita.
Inggris juga apa banyak.
Yang mau ngasih silahkan, tidak ada masalah itu kan.
Jadi yang penting sekarang saya pikir.
Platform apa nih IMF World Bank yang begini bergengsi, begini besar itu juga memberikan nilai tambah pada pemerintah Indonesia.
Sangat memberi tambah.
Bayangkan 189 negara yang hadir.
Dan nanti akan banyak produk-produk yang akan dikeluarkan dari sana.
Nah, itu saya pikir juga menguntungkan kita.
Orang tanya, anggarannya sih berapa banyak sih gitu.
Anggarannya kita sekarang gunakan 566 miliar rupiah.
Dari situ mungkin ada hampir dekat 100 miliar itu balik lagi PNBP.
Yang lainnya sebenarnya ada yang kita bikin untuk perbaikin jembatan.
Ada yang kita bikin perbaikin lebar dari apron.
Dari terminal di Ngurah Rai dan sebagainya.
Jadi sebenarnya sih ya hampir nggak ada artinya dibandingkan di.
Jadi kalau benar ini 23 ribu nanti datang semua, saya kira akan lebih besar pertumbuhan ekonomi sana.
Jauh di atas rata-rata ya, Indonesia.
Dan itu mereka akan dapat kira-kira 1,5 triliun daerah itu.
Jadi saya pikir buat untuk Bali ini.
Satu event yang sangat penting.
Ya, secara nasional berapa persen nanti kita hitunglah pelan-pelan ya.
Ya, seharusnya secara jangka panjang ya.
Ada dampaknya terhadap perekonomian Indonesia.
Tapi kalau dari segi citra bagaimana Pak Luhut akhir-akhir ini?
Apalagi dengan ya banyaknya bencana dan tampaknya inilah seolah olah.
Saya diperintahkan Presiden pergi ke New York minggu lalu.
Jadi saya ke New York memang bicara di UN mengenai marine debris.
Kemudian juga di World Economic Forum di sana juga bicara masalah penanganan sampah plastik.
Dan kemudian saya diperintahkan juga menemui ya big fund di situlah.
Banyak, ada 9.
Saya tetap pergi di sana dengan ada didampingi juga dari BI.
Dan juga tadi ada private sector.
Jadi kita jelasin sama mereka mengenai makroekonomi kita, mengenai detail kita.
Dan yang paling penting sebenarnya adalah apa sih strategi kita untuk mitigasi tadi keadaan yang trade war ini tadi.
Nah, kita pemerintah sudah memutuskan tiga itu.
Masalah B plus 20, terus kemudian menyangkut masalah tadi pariwisata.
Kita harus tingkatkan karena bisa penerimaan besar.
Kemudian local content juga kita anukan.
Kemudian ya apa revenue dari batu bara.
Dan kemudian pemberian insentif-insentif yang semua itu kita rancang dengan bagus.
Nah, mereka memberikan respon sangat positif menurut saya.
Yang memang mereka bikin catatan.
Catatannya bagaimana executionnya gitu.
Dan bagaimana pengawasan
implementasi itu yang kadang kadang kita di indonesia ini agak lemah
Saya bilang kalau local content kebetulan saya jadi komandannya nih sekarang.
Jadi kita mengintegrasikan industri itu.
Itu kita bisa menghemat berapa miliar dolar untuk itu.
Nanti untuk tahun depan dan seterusnya.
Ini kita lupakan berbelas-belas tahun.
Nah, Presiden sudah membuat kepresnya itu.
Dan itu saya kira akan bisa selesai.
Jadi saya melihat ini Desi ya.
Trade war ini sebenarnya blessing in disguise buat kita.
Karena impor kita yang begitu tinggi.
Ini kan kita hitung bisa 25 billion dollar nih tahun ini.
Ya, kita bisa kurangin nanti dengan B plus 20 mungkin beberapa miliar dolar.
Atau berapa ratus juta.
Dan kemudian nanti dengan pariwisata.
Kita mungkin dapat 4,5 miliar dolar.
Kemudian dengan apa nama local content.
Kemudian mungkin dengan insentif dan sebagainya.
Jadi sebenarnya kalau kita tekun.
Kita disiplin terhadap ini.
Tahun depan kita akan jauh lebih bagus dari tahun ini.
Atau paling tidak kita akan melihara apa namanya steady ekonomi kita gini.
Pertanyaannya, kenapa rupiah 15 ribu?
Saya juga tanya sana itu.
Malah saya nanya mereka.
Gimana kalian tidak concern?
Dia bilang sepanjang kalian itu gradual naiknya.
Dan kalian inflasi kita tahan dengan bagus.
Makanannya juga baik.
Ya mestinya sih mungkin itu real value daripada kalian.
Iya, tapi memang ini apa biasanya juga ada kekhawatiran.
Khawatir, tapi kalau sebenarnya dibandingkan dengan negara-negara lain.
Seperti Venezuela atau Argentina itu dengan Turki juga kan.
Sekarang mengalami apa pelemahan terhadap liranya.
Jujur Desi melihat.
Kita itu masih jauh lebih bagus dari banyak negara.
Dan ini utang kita juga.
Jauh lebih kita bagus masih daripada negara bisa lain. Jauh. Jauh lebih terkendali ya.
Jadi current account deficit ini satu hal ya.
Tapi kalau kita perbaiki ini semua.
Saya pikir dalam satu tahun ke depan ini akan bagus.
Orang bilang oke, pemilu.
Ya, pemilu kan akan jalan juga sekali 5 tahun.
Jadi tidak adalah pemerintah yang bisa terus steady semua.
Ya enggak lah, pasti ada dinamika. Nah,
Tapi decision making proses yang ada di pemerintah.
Menurut saya itu sangat bagus.
Dan koordinasinya selama ini bagaimana?

Jadi ini yang berantem sama ini atau.
Nah, ini kan supaya kelihatannya lebih solid lagi.
Ada juga sih di sana sini yang kurang.
Tapi menurut saya sih overall.
Kalau sudah presiden bilang begini.
Semua juga pada nurut sih.
Nggak ada yang berani juga sih.
Itu yang bagus sih.
Jadi saya tidak melihat terlalu masalah.
Tapi kalau orang ngeritik begini begitu.
Saya kan di dalam.
Saya kan ngerti angka juga.
Biarpun saya tentara.
Iya, dan galak lagi.
Pada takut mungkin sama Pak Luhut.
Dan pembantu-pembantu saya kan orang hebat-hebat.
Jadi tidak mungkin.
Dan mereka kerja dengan hati.
Jadi kalau ada pengamat bilang begini begitu.
Saya suka jahil juga.
Ini datang ke saya deh.
Nggak ada yang berani juga.
Apa ya kita mau dijajah oleh katanya mau Cina lah.
Kita punya dignity loh.
Kita punya karakter.
Bukan kita ini yang bisa dibeli-beli orang.
Nggak gitulah.
Itu saya jamin itu.
Bahwa ada kita harus melihara hubungan dengan Cina dengan baik.
Dengan Amerika dengan baik.
Ya kan harus begitu bernegara.
Mengkriminalisasi ulama misalnya.
Kita kayak Habib Rizik yang masih stuck di Arab Saudi.
Saya dengan Pak Habib Rizieq kok teman baik.
Dia ada masalah urusannya beliau.
Tapi nggak ada.
Kenapa mesti dendam?